Kepolisian Resor Sleman hari Selasa sore menangkap tersangka pembunuh mahasiswi FMIPA UGM Feby Kurnia yang tewas di kampus FMIPA UGM hari Selasa kemarin.
Polisi menduga motif sementara pembunuhan adalah faktor ekonomi.
Eko Agus yang sehari-hari bekerja sebagai petugas kebersihan di kampus Fakultas Matematika dan Ilmu Pengetahuan Alam atau MIPA UGM.
Ditangkap di rumahnya di kawasan Pleret, Kabupaten Bantul.
Penangkapan juga disertai penyitaan barang bukti berupa barang-barang milik korban, seperti sepeda motor dan telepon genggam.
pada hari senin sore tanggal dua kemudian kita lakukan lidik dari beberapa petunjuk
yang akhirnya mengarah kepada tersangka yang kita amankan pada hari selasa sore kurang lebih jam lima
Sampai ke kamar mandi dan mencekik korban hingga meninggal. Eko kemudian mengambil barang-barang milik korban, termasuk HP dan motor. Eko Agus terancam pasal 338.
Pembunuhan dengan ancaman hukuman maksimal 15 tahun penjara. Wahyu Juniawan, Yogyakarta.